Puluhan siswa di Kabupaten Probolinggo setiap hari menantang maut saat berangkat dan pulang sekolah dengan menyeberangi sungai berarus deras.
Beruntung ada seekor kuda milik polisi setempat yang dijadikan transportasi untuk menyeberangi sungai di saat air pasang.
Beginilah aktivitas baru Aibtu Purwo Sudar Utomo.
Anggota Polsek Krejengan Kabupaten Probolinggo di luar tugas kedinasannya sebagai anggota Polri setiap hari.
Anggota Polri yang sudah berdinas selama 25 tahun ini menyeberangkan puluhan siswa yang berangkat dan pulang sekolah melintasi sungai tanpa jembatan dan berarus deras.
Setiap kali menyeberang, kuda yang bernama Si Kuncung ini bisa mengangkut tiga siswa yang masih duduk di bangku sekolah dasar.
Dengan telaten, Aibtu Purwo ini menuntun.
Sikuncung hingga ke seberang sungai yang memiliki lebar sekitar 35 meter serta berarus deras saat air pasang.
Tercatat sekitar 40 anak dari Dusun Kedung Miri harus bersekolah di seberang sungai, tepatnya di Sekolah Madrasah Ibtidaiyah Nurul Islam Desa Opo-Opo.
Kenapa kok seperti itu?
Nggak ada jembatan.
Nggak ada jembatannya di sini.
Terus untuk jalan akses lain ada nggak di sini?
Nggak ada ya? Jadi kalian harus setiap harinya seperti ini? Iya.
Aktivitas Aibtu Purwo Sudar Utomo ini dilandasi rasa peduli pada pendidikan anak-anak di tempat ia ditugaskan.
Yang selama ini selalu dihadang aliran sungai dari Gunung Argopuro yang berarus deras dan sangat membahayakan.
Sarana dan prasarana untuk jembatannya tidak ada.
Sehingga kami berinisiatif supaya anak-anak tetap masuk sekolah.
Jadi saya pakai kuda sebagai alat transportasinya.
Tercatat ada sekitar 50.
Kepala keluarga atau sekitar lebih dari 200 warga tinggal di Dusun Kedung Miri ini.
Harapan siswa dan warga tidak muluk-muluk.
Hanya berharap pemerintah setempat segera membangun jembatan yang cukup untuk melintas orang.
Dan kendaraan roda 2 sehingga aktivitas warga bisa lebih lancar.